Ini ya biasa, Bi, kerjaan siapa lagi coba kalau bukan adiknya Adriana. Kayaknya sih dia disuruh.
Sama mamanya Adriana deh. Tahu deh, emak anak sama semua. Aduh, itu teh anak sama emak sama kakaknya, eh, anak sama emak sama kakaknya.
Sama aja ya. Kok bisa ngikutin kelakuannya ya? Turunan tuh, Bi, udah. Kalau begitu kita tes.
Oki anak aja. Udah ayo kita kejar, kita lampiasin aja kemarin kita ke mereka. Guys, ayo kejar. Ah, ke mana tuh dia? Ya udah cabut aja, cabut, cabut.
Aduh, dari tadi Abah nelfon terus nih. Pasti Om Dudung yang ngasih tahu kalau.
HP-nya aku bawa. Om, maaf, aku mau telepon sebentar ya.
Halo, assalamualaikum Abah. Abah tadi telepon ya? Waalaikumsalam, Neng. Neng di mana?
Abah cariin dari tadi tidak ada kabar berita ini teh kumaha orok Abah. Oh iya.
Abah, Neng lupa ngabarin Abah. Maaf ya, Bah. Neng cuma ke mall doang kok, Bah. Neng cuma
Refreshing doang. Bentar lagi juga pulang kok. Hei, Neng, kumaha ya? Abah juga lagi tidak ada di
Rumah ini teh. Loh, emang Abah di mana? Abah teh lagi di rumah sakit, nengokin mamanya.
Kemot tadi dia kecelakaan, sayang. Innalillahi ya Allah, Abah. Yaudah kalau gitu Neng ke sana ya.
Abah ya. Neng nggak usah, Neng kan masih UN ya, UN. Nggak usah ke sini ya. Nanti kan Neng harus belajar.
Biarin nanti Om Dangdingdung Abah suruh pulang ya. Nggak apa-apa, Abah. Neng mau nengokin ke sana sebentar.
Ya, Neng juga pengen lihat mamanya Mondi ya. Assalamualaikum, Bah. Waalaikumsalam. Neng.
Om. Udah nelfonnya? Udah Om, maaf ya Om, saya mau langsung ke rumah sakit. Ayo, saya temenin.
Nah, gue jadi semakin gak sabar nih pengen meraktekin gaya-gaya yang tadi gue udah diajarin.
Wow, wow, wow, wow, hebat anak mama.
Mama, mama mau kualat.
Jadi udah bisa gaya apa? Gaya kodok, gaya bebek, Renang. Gaya batu.
Belum lah, Ma. Namanya juga baru belajar h h h h h, belum lancar.

Kok malah mama yang ngajarin kamu?
Soalnya aduh Adriana, kamu gak tahu sih gimana ngeselinnya tuh anaknya si Be.
Mama tangannya biru nih.
Mama retak gimana?
Hati mama udah retak.
Aku kan udah belajar trik-triknya, aku udah ngerti sekarang.
Aku udah belajar di dojo.
Diajarin sama Boy beberapa trik ya.
Buat nangkal segala macam semuanya aku udah belajar. Nah.
Ya kan, Ma, aku sekarang mau nyamperin Reva.
Aku mau kasih dia pelajaran.
Dia berani-beraninya kayak begitu sama nyobes.
Nyonya besar tercinta.
Ini nggak bisa dibiarin. Sebentar.
Ke atas tadi nyamperin Kak Reva.
Biarin kakakmu itu mau kasih pelajaran buat Reva.
Apa sih dari tadi?
Tadi Tio di kamarnya Kak Reva udah taburin kelereng.
Aduh, sekarang mama yang aduh.
Itu kakak kamu ke atas.
Ada-ada aja nih anak sih.
Eh, kamunya ulang.
Ma, aku punya banyak uang untuk ganti ini lantai, tapi ganti paha aku yang
Sakit dan luka ini susah.
Kamu gak asuransi, Nak.
Bawa aja ya ke tukang urut ya.
Apa sih ini kerjaan siapa?
Ngapain juga sih kamu pakai taro-taro kelereng di sini?
Katanya Kak Reva jahat sama Kak Adriana.
Makanya aku kerjain Kak Reva.
Yang kena bukan yang di dalam.
Nih, kakaknya sendiri.
Aduh, untung mama sayang.
Sama anak kesayangan mama ini.
Dari tadi kenapa ya?
Kok ribut-ribut sih depan kamar aku?
Kelerengnya Dio kan?
Oh, aku tahu.
Ini pasti tadi sebenarnya Dio mau ngerjain aku kan.
Pasti disuruh sama mama kamu kan?
Oh, tapi sayangnya aja.
Malah senjata makan tuan ya.
Satu hal yang harus lo tahu.
Masalah ini belum kelar.
Lo bakal kena batunya.
Bukan senjata makan tuan.
Batunya lu telan tuh.
Hati-hati, encok tuh.
Bi, bi, bi.
Aduh, ini teh apa, Non? Astagfirullahaladzim.
Untung teh ada non.
Aduh, Surti teh bisa jengkang kayak begini.
Bibi itu juga harus hati-hati.
Kalau jalan tuh jangan ngebut-ngebut.
Harus direm-rem tuh kakinya.
Ya biasa, Bi.
Kerjaan siapa lagi?
Coba kalau bukan adiknya Adriana.
Kayaknya sih dia disuruh sama mamanya Adriana deh.
Mak, anak sama semua.
Itu teh anak sama emak sama kakaknya.
Anak sama emas sama kakaknya sama aja ya.
Kok bisa ngikutin kelakuannya ya?
Turunan tuh Bi udah.
Kalau begitu kita teh sekarang.
Kalau enggak kita banyak dikerjain ya.
Yaudah, jalannya hati-hati, Bi.
Iya bener.
Tapi ini teh banyak.
Udah, Surti mau beresin aja.
oh ini tuh

ya udah gw leversin dinvi sedikit yeah bro
gow bon yapt eh
Boleh, Ma. Mau kapan?
Nah, sekarang kan boy.
Masih belajar. Kasian kamu, kamu kan lagi UN.
Udah deh kelarin UN nya aja dulu.
Ya UN nya sih selesai lusa mah, gak apa-apa.
Tapi ya kalau menurut Boy sih mendingan besok aja mah.
Boy kan udah cukup nih belajarnya.
Lagian kan Boy tadi tuh cuman latihan soal soal aja.
Dan kayaknya Boy udah siap kok buat UN.
Udah gak apa-apa, kamu latihan aja dulu soal-soalnya biar lebih pakem.
Ma, bayar utang itu tuh lebih penting, Ma.
Mendingan besok aja kita ketemu Adriana. Kita bayar sama Adriana.
Gak apa-apa.
Bener nih ya.
Awas loh Boy kalau sampai nilai UN kamu ambaradul.
Ntar mama merasa bersalah. Nggak cocok itu namanya.
Ya insya Allah gak amburadul mah.
Oke, cuman.
Gak ada cuman. Oke.
Cuman mama doain.
Oh, pasti kalau masalah doa mah selalu.
Always mama doain anak macan.
Ya, yaudah kamu belajar dulu.
Makasih ya, Nak.